Ganda campuran Tontowi Ahmad Liliana Natsir menjadi satu-satunya wakil Indonesia yang melaju ke final Indonesia Open Super Series Premier 2017.
Pasangan ini mengalahkan ganda campuran Malaysia Chan Peng Soon Yen Wei Pek.
Owi Butet menang straight game 21-13 dan 21-14 dalam waktu 39 menit.
Ganda campuran Indonesia Tontowi Ahmad Liliana Natsir selalu mendapat dukungan penuh penonton.
Sejak awal, Owi Butet tak memberikan kesempatan pada pasangan Malaysia untuk mengembangkan permainan.
Bermain nyaris tanpa celah di game pembuka membuat Owi Butet menang 21.
Di game kedua, Owi Butet yang diunggulkan di tempat ke-6 tak mengendurkan tekanan.
Sebaliknya, ganda Malaysia juga kerap melakukan kesalahan sendiri yang membuat Owi Butet leluasa menjaga keunggulan.
Owi Butet akhirnya menghentikan perlawanan ganda Malaysia dengan kemenangan 21.
Liliyana Natsir akan berhadapan dengan unggulan utama dari Tiongkok, Cheng Siwei Chen Qingchen.
Untuk perjalanan sampai sekarang ya kita bersyukur kita bisa sampai final.
Tapi besok kita tahu sendiri lawan kita juga nggak mudah.
Mereka ranking 1 BWF dan pemain muda yang lagi on fire ya.
Jadi dengan harapan kami besok Teren Owi bisa main lebih baik lagi dari hari ini.
Dan besok kita bisa kasih gelar juara buat Indonesia.
Sayang, kemenangan ganda campuran Indonesia tidak diikuti pasangan ganda putri Indonesia.
Anggia Shitta Wanda, Ni Ketut Mahadewi Istarani harus mengakui keunggulan pasangan unggulan kelima asal Tiongkok, Chen Qingchen Jia Yifan.
Erlangga Wisnu Aji, Jakarta.
Indonesia gagal menempatkan wakilnya di final nomor ganda putra turnamen Indonesia Open Super Series Premier.
Satu-satunya wakil Indonesia yang tersisa, Fajar Alfian Muhammad Rian Ardianto harus mengakui keunggulan unggulan dua asal Denmark Mathias Boe, Carsten Mogensen.
Setelah kalah 17-21 di game pertama, ganda muda Indonesia Fajar Rian berhasil memaksakan pertandingan harus diselesaikan lewat rubber game dengan memenangkan game kedua.
Namun di game penentuan, penampilan Fajar Rian seperti kehilangan fokus.
Sejak awal mampu unggul jauh dalam pengumpulan angka.
Usaha Fajar Rian untuk bangkit dan mengejar ketinggalan pun gagal.
dan harus kembali menyerah dua belas dua puluh satu
Hasil ini membuat ganda Denmark ini berhasil melaju ke final Indonesia Open Super Series Premier 2017.
Kekalahan Fajar Rian ini membuat Indonesia akhirnya gagal memenuhi target meraih gelar juara di nomor ganda putra.
Ganda putra nomor satu dunia Kevin Marcus Gideon bahkan sudah tersingkir di babak pertama.
Hasil di turnamen ini akan dijadikan.
Bahan evaluasi bagi tim pelatih ganda putra Indonesia jelang kejuaraan dunia mendatang. Iya, memang dari awal memang kita targetnya Indonesia Open, apa namanya, kita mau juara. Momen yang paling penting ya dengan ada Kevin Gideon yang rankingnya.
Bagus dan hasil yang terakhir itu baik. Akan tetapi ada kendala, Kevinnya memang ada masalah. Jadi kita tidak boleh hanya mengandalkan Kevin sama Gideon. Ada pasangan Angga Riki, ada Muhammad Ahsan, ada yang lain.
Akan tetapi pasangan di luar Fajarian ini saya nilai penampilannya tidak maksimal.
Kurang baik, kurang bagus, dan agak sedikit menurun.
Jadi itu adalah suatu evaluasi dan PR untuk persiapan kejuaraan dunianya harus bisa lebih fokus lagi, lebih konsen lagi lah.